Aku harus menculik Ratih.
Aku harus memastikan apakah di lengannya.
Ada tanda lahir berbentuk bulan sabit atau tidak.
Banyak sekali prajurit Pajajaran di istana.
Tapi aku sungguh penasaran.
Aku Rangga Soka.
Tak peduli apa kata Dewata.
95 nyawa telah kubunuh.
Sekarang tentukan nasib.
Antarkan aku ke surga.
Aku akan membantumu untuk menghilangkan rasa sakitmu selamanya.
Aku sudah membunuh 96 nyawa.
Sanalah Raden akan mendapatkan kesembuhan.
Tapi waktunya cukup sebentar, Raden.
Hanya 3 hari saja.
Jika Raden tidak menemukan Rangga Soka.
Raden tidak akan mendapatkan penglihatan untuk selama-lamanya.
Aku tidak mengenal dirinya.
Lalu kenapa aku diberi waktu hanya 3 hari saja?
Apa yang akan terjadi selanjutnya?
Aku harus bertemu dengan Rangga Soka.
Aku harus mencarinya.
Apa pun yang terjadi.
tetap jaga loya rangga

Aku sungguh tidak tega melihat.
Cepat.
Sembuhkan ibunda.
Baik, Gusti Prabu.
Hamba akan mencoba untuk mengobati Gusti Ratu.
Biar aku bantu ibunda.
Maaf, Gusti Ratu, tapi bolehkah hamba tahu bagian tubuh mana yang Gusti Ratu rasakan sakit?
Di dadaku, aku merasa sakit.
Lalu di punggungku.
Lalu kakiku juga terasa sakit.
Ini semua rasanya nyeri sekali.
Baiklah, aku akan mencoba untuk mengobatimu.
Aku harus menculik Ratih.
Aku harus memastikan apakah di lengannya ada tanda lahir berbentuk bulan sabit atau tidak.
Banyak sekali prajurit Pajajaran di istana.
Tapi aku sungguh penasaran.
Kenapa guru ingin mengetahui tanda lahir pada lengan Nimas Rati?
Seakan-akan itu lebih penting dibandingkan masalahku dengan Kian Santang.
Aku bisa saja mengelabui para prajurit itu dan menyelinap masuk ke dalam istana.
Tapi di sana ada Kian Santang.
Sampai hari ini aku belum bisa mengalahkannya.
Sangat berbahaya kalau aku menyusup ke sana.
Kenapa kau menginginkan aku membunuh Ratih?
Kamu jangan banyak bertanya.
Kalau kamu benar-benar ingin mendapatkan.
Dapatkan ilmu dariku.
Sampai Resi Kuncung Hitam mau membunuhnya.
Pasti Rati merupakan ancaman baginya.
Aku akan menyelidikinya nanti.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Aku tidak usah repot-repot untuk mencari Ratih.
Dia sendiri yang keluar dari istana.
Dan itu untuk memudahkanku untuk menangkap dia.
Tidak usah banyak omong.
Kurang ajar, beraninya kau melawanku.
Aku
Astagfirullahaladzim.
Itu kan udah kalah.
Eh, Jang, Jang, mau ke mana?
Lah, katanya kita mau bantuin Nyimas Rati.
Mas Latih itu di sini.
bukan di sini
Nang, kamu tuh nggak tahu lawannya Yudhakara.
Lawan Yudhakara, kita nggak mampu.
Mau ke mana ke sana?
Nong.
Kasep.

kesan juga paham
Gini kita bagi.
Kamu bantuin Nyimas Ratih.
Sungguh luar biasa.